Pada orang lain. Udah, Pak. Nggak apa-apa kok. Iya, Ma.
Aku memang cuma jadi benalu di rumah ini. Benalu? Eh, asal kamu tahu ya, kamu tuh lebih
Dari benalu. Kamu tuh virus yang seharusnya kamu itu.
Direhabilitasi, ditempatkan di.
Suatu tempat tersendiri. Ngerti? Terserah apa kata Mama. Mau aku
Dibilang benalu kek, mau aku dibilang virus. Nggak apa-apa kok, Ma. Setelah proses adopsi Vino udah selesai, aku
Akan segera pergi dari
Hebat kamu. Kenapa? Sifat asli kamu mulai keluar, iya?
Sayang ke mana sih? Kok mau naik ke atas aja lama banget? Jangan-jangan lagi jaga Vino dia. Sebentar lagi.
Harus mengejar niat awal mama ke sini.
Dan kalau itu berhasil, Mama harus kumpul lagi dengan Uwa.
Dan juga Bibi. Itu pasti Milo. Kasian dia nunggu.
Di atas dari tadi. Aku harus susulin dia. Duh. Tapi gimana dengan
Sarapan ya? Oh, iya, Bi. Ada apa? Maaf, Mbak, dipanggil Bapak ke bawah.
Ada Pak Idat. Pak Idat? Iya. Pak Idat itu katanya pengacara Bapak. Oh. Isi, Mbak. Iya, makasih ya, Bi. Iya, saya turun. Aduh, gawat nih. Nanti aku harus tanda tangan atas
Masa aku harus ngarang-ngarang? Gawat nih. Kenapa pas tiba
Saatnya aku justru jadi ketakutan gini ya. Gimana dong nih, Vin? Gimana? Kasih Mama jalan keluar dong, sayang.
Semuanya nunggu kamu loh. Iya, bentar, Pak. Oke. Vin.

Minta tolong ini dibacakan dulu supaya.
Bisa ngerti. Ya Tuhan, kuatkan aku, kuatkan aku. Aku harus
Bisa melewati ini. Mit, baca dulu dengan teliti ya, supaya tidak merasa dirugikan dan adil untuk kedua belah pihak. Oke? Ya, sudah, Pak. Saya setuju dengan isinya. Ya, karena semuanya
Udah setuju, Pak Prayoga silakan tanda.
Tangan di sini dan sebelah.
Sekarang Mbak Mita tolong tanda tangan sebelah sini dan sebelah sini.
Sekarang Mbak Mita tolong tanda tangan sebelah sini dan sebelah sini.
Apa yang diragukan, Mit?
Tolong kamu selamatin Vino.
Aku lakukan ini demi Vino diterima di keluarga suami Mbak.